Sementara itu, Kabupaten Sumba Timur Selasa pagi 4 kali diguncang gempa tektonik dengan magnitudo 5,2 hingga 6,2.
Gempa pun membuat warga panik, termasuk siswa sekolah yang akhirnya dipulangkan.
Gempa terjadi di kedalaman 10 km dengan titik koordinat yang berbeda-beda ini sempat membuat warga Sumba Timur panik.
Akibat 4 kali diguncang gempa dengan magnitudo 5,2 hingga 6,2, para guru memutuskan untuk memulangkan seluruh siswanya karena para siswa merasa takut dan trauma.
Bahkan beberapa siswa di SMP Negeri 4 Mauliru, Kecamatan Kambera, Kabupaten Sumba Timur pingsan.
Sementara warga yang trauma dan panik bersiap mengungsi apabila terjadi gempa susulan.
Sampai saat ini belum ada laporan kerusakan akibat gempa tersebut.
Namun warga tetap diminta waspada akan terjadinya gempa susulan.